Kini kita ke Magelang setelah meresahkan hampir sebulan belakangan.
Polisi akhirnya menangkap terduga pelaku teror penembakan di Kota Magelang.
Pasca penangkapan Jumat dini hari, polisi masih memburu seorang terduga pelaku lainnya.
Kedua terduga pelaku diketahui sebagai adik dan kakak.
Kepolisian menangkap satu terduga pelaku teror penembakan di Kota Magelang, Jawa Tengah.
Terduga pelaku tersebut merupakan pria berusia 33 tahun.
Pria tersebut ditangkap di rumahnya di Rejosari, Magelang saat sedang mengkonsumsi sabu-sabu.
Dari rumahnya, polisi menyita sepucuk senapan angin, peluru, sebilah golok, satu samurai, korek api, tas, dan besi pemukul.
Polisi kini memburu adiknya yang diduga menjadi eksekutor penembakan di sejumlah wilayah di Kota Magelang.
Pria yang diduga melakukan aksi teror penembakan tersebut kini dibawa ke Mapolres Magelang Kota untuk dimintai keterangan.
Teror penembakan di Kota Magelang terjadi sejak awal April.
Jumlah korban terus bertambah hingga mencapai 13 orang.
Lokasinya bermula di kawasan Pecinan Jalan Pemuda.
Dan meluas ke Jalan Ikhlas serta lokasi lain.